Kejaksaan Agung sudah menunjuk tim jaksa peneliti untuk memeriksa berkas perkara kasus dugaan penodaan agama.
Dengan tersangka Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Khusus untuk kasus ini, sejumlah jaksa peneliti yang ditunjuk memiliki latar belakang etnis dan agama yang berbeda-beda.
Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Umum Nur Rahmat Jumat pagi mengungkapkan.
Ia sudah menandatangani berkas penunjukan jaksa peneliti.
Dan menyerahkan tim jaksa peneliti kasus Ahok untuk dipimpin oleh Direktur Orang dan Harta Benda Ali Mukartono.
Penunjukan jaksa dengan latar belakang agama dan etnis yang berbeda ini diambil sebagai sebuah langkah awal.
Dalam menyikapi kasus Ahok yang menyita perhatian publik.
Kami sudah menandatangani surat perintah P16 namanya ya.
Kami sudah menunjuk beberapa orang, tentu orang-orang yang menurut hemat saya kredibel dalam menangani masalah ini.
Sisi kualitas maupun integritas.
Kebetulan juga saya menerapkan sistem lintas agama, ya.
Ada juga yang beragama Kristen, ada yang beragama Islam.
Dan juga saya juga ada seorang yang mungkin jaksa yang etnisnya lain juga ada.
Pokoknya saya lintas agama lah.
Jadi memang sudah ditunjuk.
Ketuanya Pak Ali Mukartono.